Aliran Sungai Brantas Surabaya kembali memakan korban.
Seorang bocah sekolah dasar tewas tenggelam saat berenang bersama teman-temannya.
Korban terseret arus hingga ke tengah sungai dan tak bisa diselamatkan.
Setelah melakukan pencarian kurang lebih 2 jam, jasad korban akhirnya ditemukan tim SAR.
Setelah pencarian beberapa jam, petugas tim SAR gabungan.
Berhasil menemukan jenazah Niko, pelajar kelas 2 sekolah dasar yang tenggelam di dasar anak sungai Brantas, Gunung Sari, Surabaya.
Kejadian bermula saat korban bersama sejumlah rekannya berenang ke tengah sungai.
Namun selang beberapa menit, debit sungai akhirnya meluap dan korban terseret arus.
Melihat korban yang tak berdaya akibat kuatnya pusaran air, sejumlah rekan korban meminta pertolongan warga.
Warga berhasil menolong satu rekannya lagi, sementara Niko tak bisa diselamatkan hingga mendatangkan tim SAR gabungan.
Dari Linas, Satpol PP, dan Kepolisian Kota Surabaya.
Terus saya lihat kok yang satu tenggelam, yang satu masih bisa. Saya masuk.
Maunya saya tolong yang tenggelam itu tadi, yang satu ikut gandoli saya.
Akhirnya saya ikut tenggelam. Terus yang satu minggir, yang satu udah kelihatan kepalanya, nafas sudah nggak kuat aku minggir.
Peristiwa pelajar tenggelam di titik ini yang terjadi berulang kali.
Membuat polisi menghimbau warga sekitar dan para orang tua lebih waspada dan aktif melarang bermain di dekat sungai.
Kemungkinan dikarenakan ketiga anak ini tidak bisa berenang, maka tiga anak ini hanyut.
Yang dua anak selamat melarikan diri, kemudian memberitahu warga.
Ada salah satu seorang warga yang mendengar teriakan dari anak-anak ini, kemudian berusaha menolong.
Setelah ditemukan jasad korban, langsung dievakuasi ke kamar mayat Dr. Sutomo.